Situasi partai kita 5 tahun terakhir ini memang tidak mudah.
Proses yang kita jalankan dalam rangka melakukan konsolidasi.
Menyusun strategi langkah-langkah pemenangan pemilu.
Mengalami gangguan di sana sini.
Bukan hanya secara internal tapi juga eksternal.
Sebagai perbandingan objektif, ketika partai kita mengalami gangguan dan prahara internal.
Di periode 2010 hingga 2013 yang lalu, suara kita melorot tajam hingga 50%.
Lebih, ya, 50% lebih pada pemilu 2014 dibandingkan pemilu sebelumnya.
Dari 21% ke 10%. Masih ingat ya?
Begitu juga dengan salah satu partai di negeri kita.
Tidak sebutkan partainya, nanti bisa dicek sendiri.
Hanya sebagai gambaran, ketika itu partai yang bersangkutan mengalami konflik internal juga.
Di periode 2005 hingga 2008, perolehan suaranya turun drastis lebih dari 50%.
Dari 10,5% ke 4,9% di pemilu 2009.
Di periode 2021 hingga 2023 kemarin, Partai Demokrat juga mengalami gangguan.
Bukan hanya internal, tapi juga eksternal.
Tapi alhamdulillah Tuhan melindungi kita semua.
Alih-alih partai kita hilang, dirampas, atau bahkan dibuat supaya tidak lulus, tidak lolos.
Tapi partai kita bahkan dinilai menjadi semakin solid dan kuat.
Berkat atau buah dari konsolidasi internal.
Merapatkan barisan menghadapi musuh bersama ketika itu.
Dan di masa itu ketika sorotan publik diarahkan kepada Demokrat.
Ada harapan-harapan tertentu dari rakyat bagi Partai Demokrat.
Ada sejumlah potret peningkatan elektabilitas Partai Demokrat yang cukup signifikan ketika itu.
Bahkan ada yang memotret kita double digit.
Kita sendiri yang harus ingat dan jadikan pelajaran sebelum itu dilupakan begitu saja.
Kalau ditulis oleh orang lain.
Selain kita yang mengetahui benar apa yang kita alami dan apa yang terjadi ketika itu.